Keinformasi lain, Satuan Tugas Bantuan Likuiditas Bank Indonesia atau Satgas BLBI.
Menyita aset anak bungsu mantan Presiden Soeharto, Tommy Soeharto, Jumat pagi.
Aset yang disita berupa tanah seluas 124 hektar di Karawang, Jawa Barat.
Penyitaan aset tanah milik PT Timor Putra Nasional atau PTN dilakukan Satuan Tugas BLBI.
Di kawasan industri Mandala Pratama Permai di Desa Dawuan, Kecamatan Cikampek, Karawang, Jawa Barat.
Selain tanah yang dipasangi pelang penyitaan, Satgas BLBI juga menyita seluruh aset industri yang ada di dalam tanah itu.
Aset jaminan PT TPN yang telah dilakukan penyitaan akan dilanjutkan proses pengurusannya.
Melalui mekanisme penjualan secara terbuka atau lelang.
PT Timor Putra Nasional adalah perusahaan milik putra bungsu mantan Presiden Soeharto.
Yakni Hutomo Mandala Putra atau Tommy Soeharto.
Perusahaan Tommy masih berutang kepada negara sebesar 2,6 triliun rupiah.